Ya, berbagai cara dilakukan pengelola wisata untuk menyedot pengunjung.
Salah satunya dengan wisata kapal pesiar mini mengelilingi muara Sungai Bengawan Solo.
Uniknya Anda cukup membayarnya dengan sampah untuk bisa menikmatinya.
Penasaran dengan keunikannya? Berikut liputannya.
Beginilah suasana para pengunjung wisata kapal pesiar mini di muara Sungai Bengawan Solo.
Desa Randuboto, Kecamatan Sidayu, Kabupaten Gresik.
Sejak pukul 8 pagi, pengunjung wisata yang didominasi anak-anak dan ibu-ibu.
Begitu antusias mengantri tiket masuk.
Uniknya, untuk mendapatkan tiket masuk kapal pesiar mini.
Pengunjung cukup membawa sampah bekas air minum mineral dari rumah.
Namun bagi calon penumpang kapal pesiar yang tidak sempat mengumpulkan sampah,
Bisa langsung membeli tiket seharga Rp10.000 di loket.
Kapal pesiar mini yang dikelola pemerintah desa Randuboto ini.
Wisata berkeliling di Muara Bengawan Solo.
Tak pelak, kapal pesiar yang sengaja didesain untuk membawa 40 wisatawan ini.
Sukses menyedot antusiasme warga sekitar untuk menaikinya.
Ide wisata membayar dengan sampah ini berawal dari masyarakat setempat yang prihatin.
Dengan banyaknya sampah yang terbawa air sungai Bengawan Solo.
Agar warga tidak ikut membuang sampah ke sungai.
Pengelola wisata sepakat jika sampah milik warga lebih baik ditukar dengan tiket wisata.
Peduli terhadap bagaimana perilaku yang baik terhadap sampah.
Sehingga kita bikinlah kapal pesiar yang menyenangkan bagi anak-anak, adik-adik kita.
Meski sangat baru, wisata ini sudah mendapat kunjungan wisatawan dari luar kota Gresik.
Seperti Trenggalek, Mojokerto, Jombang, Sidoarjo, dan Surabaya.
Surabaya.
kenapa pakai sampah
Meskipun berukuran mini, kapal wisata ini dikonsep layaknya kapal pesiar sesungguhnya.
Seperti adanya toilet, pemandu wisata, alat keselamatan pelampung, televisi, serta sound system.